Selanjutnya kita akan memantau bersama nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Mari kita lihat bersama nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot pada pukul
Dolar Amerika Serikat kembali melanjutkan penurunannya pada mayoritas mata uang Asia termasuk rupiah dan memicu optimisme bagi mata uang Asia.
Pelemahan dolar Amerika Serikat ini akan memberikan ruang yang lebih bagi otoritas kebijakan moneter untuk mempertahankan suku bunga Bank Indonesia.
Dan juga mendukung pertumbuhan ekonomi di tengah resiko.

Mari kita lihat bagaimana dengan kinerja IHSG pada hari ini.
kita lihat bersama pada pukul sembilan tiga
Indeks harga saham gabungan memang masih melemah tipis, namun harga obligasi kita bisa melihat menguat karena sentimen di pasar global ini membaik setelah data inflasi Amerika Serikat melandai.
Selain itu, dari dalam negeri musim rilis laporan kinerja emiten.
Pada periode 6 bulan pertama 2022 yang sebagian besar variatif juga masih akan berdampak kepada IHSG hari ini.
Selanjutnya mari kita pantau market di mancanegara.
Kita ke Asia Pasifik terlebih dahulu.
Bursa saham di Asia Pasifik masih terlihat stabil karena hanya melemah sangat tipis.
Dan kita juga bisa melihat Jepang menjadi pemimpin kenaikan saham pada hari ini.
Karena ditopang oleh kinerja saham sektor teknologi dan selain sektor teknologi, perusahaan penyedia barang-barang konsumen kerap juga diuntungkan.
Karena ketika konsumen merasa lebih percaya terhadap ekonomi di emerging market,
Investor juga akan mengamati perkembangan saham dari sektor rumah,
Sektor konstruksi hingga sektor retail.
Ya, selanjutnya kita akan beralih ke Eropa.
Secara tahunan karena penurunan pada harga bahan bakar.
Namun angka tersebut di bawah prediksi analis dan juga ekonom.
Dan penurunan pada angka inflasi akan dijadikan masukan kepada Bank Sentral Amerika Serikat.
Sebelum menentukan langkah kebijakan moneter selanjutnya pada bulan September.
Dan sebagian besar investor juga masih wait and see untuk melihat kebijakan ke depannya.
Ya, selanjutnya mari kita lihat bagaimana dengan perdagangan bursa.
Yang memangkas rally di awal perdagangan yang ditopang turunnya indeks harga produsen untuk pertama kali sejak 2 tahun terakhir.
Sejalan dengan turunnya data inflasi.
Kemarin sentimen positif dari menguatnya indeks di bursa Wall Street.
Seiring dengan rilis data inflasi di bulan Juli yang lebih rendah dari bulan sebelumnya dan ekspektasi ekonom.
Sementara itu, naiknya mayoritas harga komoditas juga berhasil menjadi tambahan sentimen yang positif yang akan menopang kenaikan indeks.